Kereta Mass Rapid Transit atau MRT pada Sabtu malam telah dipindahkan ke Dipo Lebak Bulus dari Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta.
Dan proses pengiriman tiga kereta MRT berjalan cukup lancar dengan menempuh perjalanan sekitar 4 jam lamanya.
Setelah beberapa kali pembatalan pengiriman karena faktor cuaca, kereta MRT Jakarta kini dikirimkan ke depo pada pukul 22.30 menit waktu Indonesia Barat.
Jalur pengiriman kereta MRT melintasi Tol Tanjung Priok, Ancol, Tol Bandara, Tol Jor, dan Tol Pondok Pinang.
Setelah sampai di depo, kereta MRT akan dicek kondisinya, dipindahkan ke rel, dan dilakukan static testing.
Terdapat total 12 gerbong kereta di Pelabuhan Tanjung Priok yang dikirimkan dari Jepang untuk periode pengiriman pertama.
Setelah pengiriman dua kepala dan satu badan kereta ini, pihak MRT berencana kembali melakukan pemindahan 9 kereta lainnya.
Yaitu 3 kereta di hari Minggu dan
Kereta di hari Senin. Ada 96 kereta MRT yang rencananya akan dijalankan pada tahun 2019.
Jumlah tersebut akan dibuat dalam 16 rangkaian yang masing-masing terdiri dari 6 kereta MRT.
Pengiriman kereta MRT dari Jepang ke Indonesia selanjutnya akan dilakukan pada bulan Juli 2018 mendatang.
Kendala sih cuma hanya informasi arah tol gitu.
kita harus pelan
Kita harus pelan.
Terus juga karena ini kecepatannya juga di 30 km per jam.
Terus juga pas keluar di Pondok Pinang tadi di depan gedung FedEx ada kabel.
Selebihnya sih ya memang karena pelan aja gitu.
Tidak ada kendala yang berarti.
Sama di pintu tol tadi juga pelan kan.
Alhamdulillah tiga kereta yang pertama dikirim ini lancar sesuai dengan apa yang di.